Bakal calon gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil batal mengumumkan calon pendampingnya hari ini.
Pihaknya saat ini masih pada tahap sosialisasi dengan 6 tokoh yang diajukan oleh partai-partai koalisi.
Sementara itu, Ketua DPD Partai Golkar Jawa Barat, Dedi Mulyadi, mengaku Golkar belum menunjuk dirinya untuk maju menjadi bakal calon gubernur Jawa Barat.
Ditemui di Pendopo Kota Bandung Selasa siang.
Wali Kota Bandung sekaligus bakal calon gubernur Jawa Barat periode 2018-2023 Ridwan Kamil mengaku masih belum dapat menentukan calon wakilnya dalam pilkada mendatang.
Ia menegaskan kriteria calon wakilnya harus memiliki elektabilitas, popularitas, serta chemistry yang baik.
Rencananya nama bakal calon wakil gubernur akan diumumkan 1 hingga 2 hari mendatang setelah selesai tahap sosialisasi.
Ada 6 nama calon yang diusung oleh partai koalisi.
yakni Saan Mustafa dari Partai.
Nasdem, Syaiful Huda dan Maman Imanul Haq dari PKB.
Asep Mausul dan UU Ruzhanul Ulum dari P3.
Serta anggota DPR RI Daniel Mutakin.
Keenamnya telah diwawancarai oleh 10 tokoh Jawa Barat.
Mungkin yang besok agak tertunda sedikit ya.
Karena masih butuh waktu mensosialisasikan hasil dari opini tokoh-tokoh Jawa Barat.
Kemungkinan bergeser sedikit aja.
Saya belum bisa sampaikan karena itu sensitif ya.
Di waktu yang tepat kan nanti saya jelaskan prosedurnya gimana alatnya.
Ditambahi dengan survei.
Sementara itu, terkait penarikan dukungan Partai Golkar terhadap Ridwan Kamil,
Ketua DPD Partai Golkar Jawa Barat Dedi Mulyadi buka suara.
Menurut Dedi, partainya tidak perlu tergesa-gesa untuk menentukan siapa calon pengganti yang akan diusung.
Deddy menambahkan sejauh ini belum ada komunikasi langsung dari Partai Golkar.
Untuk mengusung dirinya menggantikan Ridwan Kamil.
Yang sangat terbuka.
Saya selama memimpin sidang saja sudah dihubungi oleh 4 pimpinan partai politik misalnya.
Tetapi pertama, ini memimpin masyarakat 46 juta.
Yang kedua, ini meletakkan partai pada masa yang transisi.
Untuk itu, tidak boleh kita tergesa-gesa dalam mengambil keputusan.
Tidak boleh keputusan diambil didasarkan latar belakang kepentingan personal.
Harus diletakkan kepentingan publik di atas segala-galanya.
Tim Liputan Transmedia.